Hai, saat pandemi seperti ini kita dituntut untuk menjaga daya tahan tubuh, salah satunya dengan berolahraga.
Nah, di kawasan GBK ini misalnya ada sejumlah venue olahraga yang bisa Anda nikmati.
Mulai dari yang gratis sampai dengan yang berbayar. Yuk kita jajal.
Sebagai pusat kegiatan olahraga yang terbilang besar dan mewah.
Gelora Bung Karno, Jakarta Pusat kerap ramai dikunjungi warga, terutama saat akhir pekan.
Pengunjung dapat memanfaatkan banyak venue atau lokasi secara gratis untuk berolahraga.
Lompat tali adalah jenis olahraga yang kerap diremehkan.
Padahal manfaatnya lebih efektif dibandingkan dengan jenis latihan kardio lain.
Karena selain GBK tempat yang nyaman, ini juga tempat yang luas terbuka.
Jadi kita bisa berjaga jarak dengan orang lain ya.
Dan juga skipping itu merupakan salah satu kardio yang bisa membakar kalori lebih banyak.
Iya benar, biar kurus. Iya.
Menemukan bahwa orang yang melakukan lompat tali 10 menit setiap hari selama 6 minggu.
Menunjukkan peningkatan kebugaran dan kesehatan kardiovaskularnya.
Sama seperti yang menghabiskan 30 menit jogging dengan periode waktu yang sama.
Lompat tali dapat membuat
Otot tubuh bagian bawah menjadi lebih kuat.
Gerakan yang ringan dan berulang ini mampu mengurangi ketegangan pada lutut.
Dan meningkatkan stabilitas pada pergelangan kaki.
Selain itu, manfaat utamanya adalah mampu membakar banyak kalori.
Jadi cocok nih buat Anda yang ingin meringankan berat badan.
Nah, menjajal fasilitas olahraga gratis sudah kita nikmati.
Selain lompat tali,
Bagi Anda penghobi bulu tangkis bisa memanfaatkan area ruang terbuka yang tersedia.
Namun, jika ingin melakukannya di tempat yang lebih nyaman,
Anda bisa menyewa lapangan bulu tangkis dalam ruangan.
Dengan mekanisme pemesanan secara digital.
Ya, sejak 2019 pengelola GBK Arena telah menerapkan Smart Field System.
Di mana Anda bisa memesan lapangan sesuai waktu yang Anda inginkan.
Melalui situs resmi yang disediakan pengelola.
Setelah melakukan pembayaran via online,
Anda tinggal memindai kode akses yang diterima ketika tiba di lokasi.
Lampu lapangan pun akan menyala secara otomatis.
Pertanda lapangan yang Anda pesan siap digunakan.
Teknologi ini canggih sekali saya lihat ya, semuanya sudah.

Untuk GBK Smart Field System ini tujuan utamanya pada
Saat dirancang untuk apa sih, Pak Sugeng?
Nah, sebenarnya untuk memudahkan penggiat-penggiat olahraga.
Terutama dalam sistem pemesanan lapangan atau penggunaan lapangan.
Jadi dari rumah pun mereka bisa mesan lapangan untuk disewakan.
Pembayaran juga secara digital via online.
Jadi yang tidak memiliki kode maka tidak bisa menggunakan lapangan.
Saya lihat di sini ada monitor, fungsinya untuk apa?
Nah, ini untuk membatasi penggunaan lapangan.

Monitor ini bisa digunakan untuk mengetahui batas waktu penggunaan lapangan.
Jadi orang datang, di tap, langsung muncul waktunya, dia selesai, lampu mati otomatis.
Wow, kalau sudah seperti ini, apalagi saat pandemi, semakin nyaman deh kita berolahraga, ya nggak Pak?
Ada dua aula bulu tangkis yang tersedia.
Masing-masing memiliki fasilitas 6 lapangan berstandar internasional.
Pemesanan lokasi atau venue olahraga secara online ini kini semakin diminati.
Pada akhir pekan, setiap aula rata-rata disewa oleh 100 pengunjung per hari.
Sekarang udah enak banget sih karena tinggal booking online, jauh-jauh hari bisa tahu langsung jamnya kapan, langsung datang aja, tinggal bawa barcode aja.
Jadi udah enak banget, ditambah fasilitasnya bagus banget.
Tips bagi Anda yang tertarik.
Menjajal fasilitas ini, lakukan pemesanan beberapa hari sebelum tanggal kunjungan.
Pastikan Anda datang tepat waktu karena lampu lapangan secara otomatis menyala pada jam yang akan dipilih.
Harga sewa setiap lapangan berkisar antara Rp350.000 hingga Rp550.000 per sesi atau 2 jam.
Fasilitas ini dapat Anda nikmati pukul 6 pagi hingga 10 malam.
Bagi Anda yang hobi berlari, venue jogging track Stadion Utama GBK ini bisa dipilih.
Selain pemesanan lewat website, pembayaran juga bisa dilakukan dengan menggunakan uang elektronik.
Tinggal pindai, lalu masuk.
Sistem digital semakin mempermudah pengunjung memanfaatkan fasilitas olahraga yang tersedia.
cukup bagus sih gitu karena
Cukup bagus sih gitu karena.
Kalau dulu memang track ini khususnya untuk bagi atlet aja yang bisa masuk gitu. Kalau dulu ya kan.
Kalau sekarang karena adanya smart system, semua masyarakat umum bisa masuk.
Dan bisa merasakan bagaimana sih lari di dalam GBK ini, stadion yang termegah di Indonesia gitu.

Berada dalam Stadion Utama GBK, Anda bisa berlari di jogging track yang biasa digunakan oleh
Ada 8 lintasan dengan panjang sekitar 400 meter dalam satu putaran mengelilingi lapangan sepak bola.
Untuk menjajal fasilitas jogging track ini, Anda cukup membayar 100.

Lintasan lari dalam area stadion ini bisa disewa pukul 8 pagi hingga 6 sore untuk hari biasa.
lintasan lari dalam area stadion ini bisa di sewa pukul delapan pagi hingga enam sore untuk hari biasa
Malam pada akhir pekan atau hari libur.
Menjajal venue olahraga yang satu ini membuat saya merasa lebih nyaman.
Karena kalau saya jogging di area terbuka yang gratis,
Tidak akan se-private atau sepribadi ini.
Bahkan saya disuguhi pemandangan lapangan sepak bola di tengah stadion.
Tertarik untuk mencoba?
Jaga kesehatan, tetap berolahraga, dan patuhi protokol kesehatan.
Selamat berlibur. Tim Liputan CNN Indonesia.